Segmen ketiga ini akan kita awali kabar dari si kulit bundar.
Siapa yang tak kenal dengan Bejo Sugiantoro, mantan libero legendaris Persebaya Surabaya?
Ya, dalam seleksi pemain Persebaya terselip satu pemain yang cukup menarik perhatian.
Namanya Ahmad Irianto. Ahmad adalah anak sulung dari Bejo Sugiantoro.
Meski masih berumur 17 tahun, Ahmad mampu menunjukkan kualitas permainannya.
Masih ingatkah Anda dengan sepak terjang libero tangguh Persebaya yang legendaris Bejo Sugiantoro?
Dikomandoi Bejo, lini pertahanan Persebaya dan timnas Indonesia kala itu sangat sulit ditembus striker lawan.
Namun Persebaya tampaknya kini sudah mendapatkan calon gantinya.
Dia adalah Ahmad Irianto, putra sulung sang legenda Bejo Sugiantoro.
Dalam seleksi pemain di lapangan Persebaya, Rabu sore Ahmad Irianto terlihat berlatih bersama pemain muda lainnya.
Pemain lulusan Akademi Friends United Football Academy Malaysia ini memiliki skill dan gaya permainan persis ayahnya.
Namun di usianya yang masih cukup muda, 17 tahun, Irianto masih perlu diasah skill dan jam terbangnya agar bisa tampil seperti ayahnya.
Kamboja punya potensi yang bagus, punya skill yang bagus, punya misi bermain yang bagus, ya, punya visi yang bagus.
Namun kan masih perlu terus diasah, diasah, diasah.
Sementara meneruskan apa yang diharapkan ayahnya, Ahmad Irianto memang bercita-cita ingin bermain membela Persebaya Surabaya.
Baiklah Persebaya ke depannya. Saya juga bisa masuk skuadnya Persebaya dalam usia muda ini kan motivasi tersendiri buat saya.
Berbekal kemampuan sepak bola yang menurun dari ayahnya, Ahmad Irianto berharap dapat lolos seleksi dan bergabung bersama Persebaya Surabaya.